Kementerian Pertanian memastikan kecukupan hewan kurban menjelang Idul Adha.
Kementan menyiapkan 2.000 orang anggota tim terpadu untuk mengawasi kondisi hewan kurban hingga hari raya.
Agar proses pemotongan kurban sesuai dengan syariat Islam.
Kementerian Pertanian membuka acara public awareness pemotongan hewan kurban.
Dan pelepasan tim pemantauan hewan di Masjid Raya Al-Azhar, Pulo Gebang, Jakarta Timur.
Dalam acara ini dilakukan simulasi pemotongan hewan kurban yang benar.
Sesuai dengan syariat Islam dan prinsip animal welfare.
Acara ini juga bertujuan untuk mengedukasi anak-anak mengenai tata cara menyembelih hewan kurban.
Yang baik dan benar sesuai syariat Islam.
Direktur Jenderal Peternakan dan Kesehatan Hewan Kementerian Pertanian, Iketut Diarmita mengatakan,
Kementerian Pertanian sudah menyiapkan tim pemantau hewan kurban untuk wilayah Jabodetabek.
Pemantauan ini dilakukan untuk memastikan tersedianya hewan kurban yang aman, sehat, utuh, dan halal.
Jadi sebenarnya ini dalam rangka memberikan contoh bagaimana memotong hewan dengan baik.
Sesuai dengan syarat-syarat syariat Islam, kemudian sesuai juga dengan prinsip-prinsip animal welfare.
Kawinkan supaya daging ini.

dagingnya di mazakollah atau pun millsazah atau juga distribusi warnaway island
sampai berubah sampai maka vainzza ini akan semangat untuk membuat npc tradisi etis makun makminkan